Pemirsa, kami mendapatkan video dari kamera telepon genggam milik warga yang merekam detik-detik terjadinya longsor jalur rel kereta api di Kampung Maseng, Kabupaten Bogor.
Panik dan histeris saat melihat tebing setinggi 30 meter di Kampung Maseng, Kecamatan Cijeruk, Kabupaten Bogor mendadak longsor hingga menimpa sejumlah rumah.
Warga pun sontak berlarian mencari tetangga mereka yang terjebak di dalam rumah dan tertimbun material longsor.
Jurnalis Transmedia Muhammad Juanda melaporkan, tercatat ada 3 rumah tertimbun dan 5 orang yang menjadi korban longsor.